Hak asasi manusia sejatinya tidak boleh menjadi isu sampingan dalam pusaran perbincangan kompetisi pemilihan presiden.
Penegakan HAM dan tentunya penyelesaian kasus HAM di masa lalu.
Sudah seharusnya jadi prioritas dari kebijakan yang diambil dan juga program yang disusun oleh para calon pemimpin negeri.
Lalu apa program, visi, kemudian rekam jejak para kandidat presiden dan wakil presiden terkait penegakan HAM?
Kita akan gali gagasannya lewat para jurubicara kandidat yang sudah hadir pada malam hari ini.
Yang pertama, saya akan undang Ketua DPP Partai Nasdem yang juga tim kampanye nasional dari Jokowi Maruf, Bang Taufik Basari.
Bang Tobas, terima kasih sudah datang. Selamat malam.
Thank you for coming. Silakan. Negara demokrasi bebas pilih kursi kanan atau kiri.
Oke ya, kemudian juga ini orang juga penting dalam persoalan HAM nih ya, ada Wakil Sekjen Partai Demokrat yang juga anggota Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga, ada Rahlan Nasidik.
Halo Bang Rahlan, thank you for coming. Akhirnya ketemu juga kita. Silakan Bang Rahlan.
Bang Tobas dan Bang Rahlan dari dua kubu yang bertarung di Pilpres ini untuk menjadi penengah dan penjaga akal sehat intelektualitas kita untuk membantu saya mengulas dan men-challenge kedua juru bicara kandidat ini.
Saya sudah mengundang peneliti Human Rights Watch, ada Bang Andreas Harsono. Halo Bang Andreas, thank you for coming.
Kita bicara, silakan disalami. Yes. Nah, salaman supaya mempererat tali silaturahmi kita supaya lebih damai.
Oke, terima kasih. Silakan duduk, Pak Andreas.
Kita akan bicara mengenai.
Penegakan HAM dan juga penyelesaian kasus HAM masa lalu.
HAM ini mungkin kalau dalam pusaran kontestasi Pilpres mungkin belum menjadi hal yang concern di masyarakat, perdebatan, karena selama ini kan isinya Genderuwo, Sontoloyo dan kawan-kawannya gitu ya.
Tapi kalau kita bicara mengenai kondisi HAM, penegakan HAM, penyelesaian kasus HAM masa lalu terkait dengan Pilpres. Kondisinya seperti apa saat ini dalam perspektif Anda dan apa saja tantangan-tantangan yang paling penting untuk dijawab oleh kedua kandidat presiden?
Dan wakil presiden ini, Bang Andreas?
Hak asasi manusia itu kan luas sekali ya.
Mulai dari kebebasan pers, kebebasan kita bicara di layar televisi, sampai hak akan air.
Minum, mandi, itu semua adalah hak asasi manusia.
Secara umum dari berbagai macam survei maupun dari penelitian Mabes Polisi, kepolisian kita, secara umum menurut opini publik.
Ada beberapa isu yang mereka concern soal.
Hak asasi manusia.
Yang paling tinggi adalah intoleransi, kebebasan beragama, diskriminasi atas nama agama terhadap minoritas agama maupun gender.
Itu juga permasalahan HAM ya?
Itu adalah keprihatinan publik yang besar sekali dari berbagai survei.
Masalah kedua yang juga cukup tinggi dari survei maupun dari Mabes Polri adalah soal tanah ya, perampasan lahan untuk tambang, untuk kelapa sawit, penangkapan-penangkapan aktivis, petani, nelayan.
Itu.
Cukup banyak di seluruh Indonesia.
Jadi dua hal itu yang secara umum paling besar di Indonesia.
Jadi hak akan kebebasan beragama maupun perempuan.
Dan yang kedua adalah perampasan lahan.
Oke, bagaimana tantangan-tantangan apa sih?
Yang kemudian paling penting untuk dijawab selain dua isu krusial tadi, hal apa yang paling perlu dijawab oleh para kandidat ini?
Seberapa penting para kandidat ini juga punya program, visi dan juga rencana aksi yang penting untuk
Menyelesaikan kasus kasus HAM kontemporer gitu.
Kalau kita lihat berbagai macam statement dari Komnas HAM, Komnas Perempuan, atau PBB di Geneva yang soal hak asasi manusia.
Kurang lebih mereka mengatakan ada dua hal yang jadi masalah di dalam isu kebebasan beragama atau diskriminasi terhadap minoritas. Gitu.
Isu pertama adalah berbagai macam peraturan yang diskriminatif.
Baik itu dari pasal penodaan agama.
Atau lebih dari 400 berbagai macam peraturan daerah yang mendiskriminasi minoritas agama maupun perempuan atau LGBT belakangan.
Isu kedua yang selalu mereka katakan adalah di Indonesia ini ada institusi-institusi yang memfasilitasi diskriminasi.
Itu fakta tuh ya Pak Andreas ya?
Itu ada berbagai macam statement dari lembaga negara maupun dari PBB.
Misalnya FKUB, Forum Kerukunan Umat Beragama.
Forum Kerukunan Umat Beragama itu mendekatkan, melakukan pendekatan soal agama atas nama mayoritas dan minoritas.
Dan di sini menjadi penting peran pengambil kebijakan, keputusan politik oleh pemimpin negeri eksekutif ini untuk menentukan masa depan kebebasan dan penegakan HAM tadi seperti tadi Anda katakan.
Kalau Anda ingat Presiden Gus Dur.
Itu pernah punya wacana membubarkan Kementerian.
pada tahun sembilan puluh sembilan atau dua ribu ya ketika baru jadi presiden
Karena institusi ini dianggap memfasilitasi diskriminasi atas nama agama.
Jadi itu sudah dielaborasi oleh Pak Andreas.
Kira-kira apa kira-kira yang akan dikerjakan atau yang akan diusung, program seperti apa, visi seperti apa, rencana seperti apa, dan juga rekam jejak seperti apa yang akan dihadirkan kedua kandidat yang akan bertarung di Pilpres mendatang.
Kita akan jawab Bang Rahlan dan juga Bang Tobas.
Usai jeda tetap bersama kami.
Kita tanya dua kandidat yang akan bertarung, ada Bang Tobas dan juga Bang Rahlan. Saya mulai dari 01 dulu supaya fair.
Kemudian 02.
Bang Rahlan, eh Bang Rahlan lagi.
Kita bicara mengenai penegakan HAM dan penyelesaian kasus HAM masa lalu dengan masalah-masalah segudang masalah PR yang sudah diungkapkan oleh Bang Andreas.
Apa yang menjadi concern Jokowi Ma'ruf terkait dengan penegakan HAM ini?
Apa yang mau dijual terkait dengan isu ini?
Ya, negara kan sejatinya adalah pelaksana dari pemenuhan perlindungan dan pelaksanaan hak asasi manusia.
Mulai dari hak ekonomi, sosial, dan budaya.
Dan politik. Nah, dalam rangka menjalankan tugas dan kewajiban negara itulah.
Maka Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf Amin menyusun visi misi dan programnya yang memang diarahkan untuk pemenuhan nilai-nilai tersebut.
Mulai dari di bidang ekonomi, di bidang budaya, di bidang lingkungan hidup, perempuan, sampai juga secara khusus di bidang hukum dan hak asasi manusia.
Nah, jadi ada beberapa hal yang memang sudah dirumuskan.
Yang semua tujuannya ke arah bagaimana masyarakat ini terpenuhi hak asasinya.
Kalau kita bicara soal ekonomi sosial dan budaya itu sudah kita jabarkan dalam program-program ekonomi dan sebagainya.
Nah, khusus untuk bidang sipil dan politik, maka secara khusus kita bahasnya di dalam bidang hukum dan hak asasi manusia.
Di mana kita ingin membangun budaya penghormatan terhadap hak asasi manusia.
Tidak hanya itu sebagai satu norma yang standar saja ya.
Gimmick-gimmick saja, tapi dia juga di dalam kehidupan sehari-hari di masyarakat.
Nah, itu harus mulai dari negara.
Bagaimana negara menegakkan hukum, bagaimana negara menyelesaikan persoalan pelanggaran masa lalu, konsisten untuk membuka ruang bagi publik berpartisipasi, berdemokrasi dan sebagainya.
Itu menurut saya adalah hal yang penting.
Dan insya Allah akan dilaksanakan oleh Pak Jokowi dan Pak Maruf Amin.
Oke, bagaimana dengan Prabowo Sandiaga?
Seberapa concern Bang Rahlan terkait dengan isu penegakan HAM ini?
Saya kira harusnya concern banget lah ya.
Prabowo karena isu itu yang digunakan untuk selama ini menyerang Pak Prabowo kan begitu ya.
Kontroversi tentang masa lalunya.
Sesuatu yang saya tidak bisa tambahi, saya tidak bisa kurangi juga begitu.
Tapi tentang pendapat Andreas tadi.
Saya kurang jelas sebetulnya apa ada.
Didi tadi bicara mengenai masa lalu, terus Andreas bicara tentang yang mana saya sebenarnya kurang ngerti.
Tapi benar ada banyak persoalan human rights di Indonesia ini.
Dan Andreas memberikan zoom terhadap masalah apa namanya kebinekaan tentang apa intoleransi begitu.
Saya tahu, saya yakin, saya percaya, saya peduli bahwa memang ini adalah satu soal yang layak untuk mendapatkan perhatian.
Tapi selama negara kita yang bernama Indonesia ini tetap berdiri begitu.
Sektor apa yang jadi concern, Bang Rahlan?
Nah, namun demikian ini saya baru mau bicara.
Saya kira ada soal-soal aktual yang mesti kita selesaikan begitu ya.
Bicara mengenai pelanggaran hak asasi manusia misalnya.
Kita mesti berani untuk.
Menyatakan bahwa soal yang.
Yang harus kasus-kasus yang harus menjadi perhatian itu adalah hal-hal yang selama ini tabu dibicarakan begitu.
Human rights ini seperti mawar berduri buat setiap pemerintahan.
Seksi, bagus kalau dipetik, dipegang, tapi bisa kena tangan, bisa berdarah begitu.
Dan saya kira ini berlaku dalam.
Banyak pemerintahan termasuk pemerintahan Pak Jokowi gitu ya.
Saya kira Pak Jokowi dulu datang.
Dengan suatu harapan bahwa karena dia tidak punya masa lalu, tidak punya apa namanya masa.
Tidak punya historical baggage lah begitu ya.
Karena relatif dia orangnya orang baru.
Maka diharapkan pelanggaran HAM atau penanganan kasus pelanggaran HAM masa lalu bisa ditangani dengan.
Sama dengan sungguh-sungguh begitu.
Tetapi kenyataannya kan juga tidak demikian.
jadi demikian begitu ya
Kasus Novel sampai sekarang adalah kasus yang mengiris hati nurani keadilan kita semua.
Yang sampai hari ini belum sempat mendapat perhatian dari Bapak Presiden.
Padahal seperti Tobas katakan tadi, sebetulnya adalah negara yang menjadi penanggung jawab yang apa namanya memikul beban untuk.
Untuk menegakkan, melindungi, memenuhi hak hak asasi para warganya itu.
Jadi menurut saya itu adalah hal-hal yang harus terbuka dibicarakan.
Jangan cuma jadi apa namanya serangan politik, bahan bagi serangan politik.
Tetapi memang harus menjadi tugas kita bersama untuk menyelesaikan.
Baik, saya kasih kesempatan Bang Thomas untuk menanggapi sebelum nanti ke Bang Andreas untuk bertanya.
Ya, pertama saya ingin menanggapi apa yang disampaikan oleh Bang Andreas dulu bahwa.
Sekarang masalah yang menjadi concern publik adalah soal intoleransi.

sekarang masalah yang menjadi concern publik adalah soal intoleransi
Bebas dari ketakutan dan sebagainya yang saat ini masih menjadi PR kita semua.
Oleh karena itulah maka yang paling penting, yang paling dekat dulu saja lah ketika kita sedang menjalankan proses pilpres dan pileg ini.
Maka semua pihak termasuk juga elit-elit politik ya dari kubu mana pun harus punya kesadaran yang tinggi untuk tidak menggunakan sentimen.
Sentimen keagamaan, sentimen-sentimen SARA dalam proses berpolitik ini. Itu.
Itu yang paling penting dulu kalau kita mau bicara tentang hak asasi manusia.
Dan itu harus ada kesadaran tumbuh dari semua pihak. Itu yang pertama.
Nah, yang kedua terkait dengan penyelesaian pelanggaran masa lalu.
Ya, memang harus saya akui bahwa di dalam Nawacita yang pertama sudah disebutkan secara eksplisit bahwa Pak Jokowi itu akan menyelesaikan, berkomitmen untuk menyelesaikan pelanggaran masa lalu.
Tapi memang.
Ada kendala-kendala dalam hal persoalan politik yang dialami selama 4 tahun terakhir ini.
Legal juga saya kira.
Ya, di mana ketika kita membicarakan soal penuntasan pelanggaran HAM masa lalu, selalu orang mengkait-kaitkan dengan persoalan politik.
Padahal tidak juga.
Semestinya ketika ada upaya untuk ingin menyelesaikan hal tersebut, jangan kita kemudian giring bahwa ini adalah soal ingin menyerang kubu A, kubu B.
Tidak, ini kita sedang ingin menyelesaikan PR kita bersama.
Sebagai contoh lah, Lemhanas sudah memulai ketika mau menyelesaikan pelanggaran HAM untuk tahun 65.
Tapi ketika memulai ke situ, kemudian orang menarik-narik ke persoalan politik, politik praktis yang ternyata akhirnya menghalangi jalan itu.
Nah, mudah-mudahan ketika nanti di periode yang kedua Pak Jokowi dan Ma'ruf Amin lebih secara enteng ya dengan beban beban politik yang sudah mulai bisa dikesampingkan.
Bisa melaksanakan apa yang menjadi komitmen untuk menyelesaikan pelanggaran HAM masa lalu ini.
Bang Rahlan, Pak Prabowo bisa mengisi apa yang kosong atau apa yang belum tadi dikatakan Bang Tobas, halangan-halangan seperti itu?
Kalau soal tadi bicara mengenai soal pluralisme saya kira ya, itu adalah diskusi tersendiri yang menurut saya harus secara serius dibahas gitu ya.
Jangan cuma sekadar kembang plastik gitu.
Artinya begini, dalam pengertian saya dari buku-buku hak asasi, teori hak.

dan saya rasa kebebasan beragama itu terutama di dalam kemampuan kebebasan beragama
Masuk ke dalam rumpun sipil dan politik sebetulnya, hak sipil dan politik.
Dan rumpun kebebasan ini itu hanya bisa terpenuhi justru apabila peran negara minimal.
Jadi justru kalau negara semakin menjauh, maka kebebasan beragama itu harusnya lebih berkembang, bersemi begitu ya.
Diandaikan bahwa ada kemampuan otonom dari para warga, dari civil society untuk mengelola persoalan ini sendiri sebetulnya.
Pada masa Orde Baru, dan ini adalah ironinya, justru menurut saya yang namanya dialog antar agama.
Ya, kultur, pengembangan kultur toleransi itu berkembang dengan lebih baik dari sekarang pada masa demokrasi.
Dulu kita punya Abdurrahman Wahid, tokoh masyarakat, punya Romo Mangunwijaya almarhum, ya, juga tokoh masyarakat.
ada juhan effendi
Anda usung bisa mengisi posisi seperti itu.
Poin saya adalah menurut saya justru jangan-jangan sekarang ini persoalan kebebasan beragama itu menjadi makin terancam.
Kalau kita ikuti teorinya tadi itu konsisten ya.
Itu justru karena dosis dari peran negara terlalu besar gitu.
Jadi kurang dari kemampuan dari the society untuk mengelola kebebasan beragama ini. Itu.
Itu poin yang pertama.
Mengenai Pak Prabowo, saya kira beliau harus belajar situasi ini ya.
Dan mengambil kalau beliau terpilih maka dia mesti tahu belajar dari pengalaman pemerintah sekarang ini tentang di mana kekurangan-kekurangan, kesalahan-kesalahan yang mengakibatkan.
Soal intoleransi ini justru muncul dengan begitu tinggi, tidak pernah terjadi sebelumnya selama pemerintahan yang lain.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua, kalau bicara mengenai hak asasi manusia yang lain, menurut saya kita semua mesti menuntut baik kepada Pak Jokowi atau kepada Pak Prabowo adalah penyelesaian kasus-kasus yang masih mungkin diselesaikan.
Saya bisa bilang kalau Pak Prabowo menang nanti misalnya, saya kan janji saya akan menjadi salah satu orang yang paling keras meminta agar misalnya.
Satu, Novel Baswedan harus diselesaikan. Ini masih baru, masih fresh.
Masa kadaluarsa dalam hukum pidana itu 18 tahun kan. Ini kejadian baru-baru aja gitu.
Jadi nggak ada apa pun hambatan dari segi legal.
Yang kedua, kasus Munir. Pak SBY sudah menyelesaikan sampai 3/4, seperempatnya dalangnya masih belum terungkap.
Saya kira Pak Prabowo masih mampu untuk melakukan.
apa namanya pengungkap hal hal kasus tersebut
Jadi dengan soal seperti begini ya memang pasti akan ada resiko-resiko.
Tetapi menurut saya, ya dalam kasus Munir misalnya, Pak Prabowo harusnya tidak punya hambatan politik.
Karena nggak ada rekan-rekannya yang saat ini berada di sebelahnya dia gitu, yang bisa mengakibatkan hambatan setidaknya psikologi.
Maksudnya Pak Jokowi ada gitu?
Ah ya, saya kira semua yang membaca semua akan tahu jawabannya apa.
Oke, baik. Saya mau kasih kesempatan Bang Andreas untuk bisa mengelaborasi.
Anda ingin ketahui dari kedua kandidat ini?
Khusus untuk kandidat Jokowi, saya kira pertanyaan besar sekali adalah tentang calon wakil presiden Ma'ruf Amin.
Kita tahu bahwa Kiai Ma'ruf ini yang menerbitkan fatwa anti Ahmadiyah, anti Gafatar, kemudian juga soal sunat perempuan, anti LGBT.
Ma'ruf juga yang mengedraft peraturan soal kerukunan beragama, di mana pendekatannya mayoritas minoritas.
Yang meniadakan prinsip kesetaraan. Bagaimana orang yang anti hak asasi manusia ini akan mencoba menjawab tantangan-tantangan penegakan hukum di Indonesia.
Langsung pertanyaannya, Pak Andreas. Jadi
Adalah bagaimana kedua orang ini, Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf, bisa.
Menjawab tantangan-tantangan hak asasi manusia, intoleransi di Indonesia, diskriminasi di Indonesia, bila salah satu di antara mereka adalah orang yang membuat.
Ya, fatwa-fatwa tersebut kan dibuat bukan atas nama pribadi, tapi atas nama lembaga. Memang pada saat itu Pak Ma'ruf menjadi pimpinan lembaga fatwanya.
Tapi tetap ketika itu dikeluarkan kan juga hasil dari musyawarah, hasil dari.
Diskusi dengan pihak pihak lainnya di dalam lembaga tersebut. Itu yang pertama.
Nah, yang kedua, kalau kita lihat dari visi misi dan program dari Pak Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Serta hal hal yang kita angkat dalam proses kampanye ini, jelas-jelas bahwa untuk pasangan nomor urut 1 kita mendukung keberagaman.
Kita mendukung adanya demokrasi yang terbuka.
Kita mendukung agar Pancasila tetap.
Dengan konstitusi yang menjadi.
Panutan atau pedoman kita.
Bersama. Nah, soal
Keberagaman ini, soal toleransi.
Ini sudah benar-benar menjadi warnanya.
Dari pasangan calon Jokowi.
Dan Ma'ruf Amin. Sehingga menurut saya.
Tidak perlu diragukan lagi, apalagi.
Kemudian barisannya pun juga.
Sudah benar-benar mencanangkan itu. Artinya.
Hal-hal yang tadi yang dikhawatirkan.
Oleh Bang Andreas tentu.
Kenapa? Karena toh semua.
Yang menjadi pendukung di barisan.
Pak Jokowi dan Ma'ruf Amin ini punya tekad.
Yang sangat kuat ingin menjadikan.
Negara Indonesia ini.
Sebagai negara yang penuh dengan.
Keberagaman dan juga menjaga.
Toleransi di antara kita semua. Saya akan kasih kesempatan Bang Rahlan untuk mengomentari apa yang tadi sudah dielaborasi oleh Bang Tobas. Saya komentar, saya setuju aja. Tapi usai jeda Bang Rahlan. Saya kasih kesempatan untuk pikir-pikir dulu. Kami akan segera kembali sesaat lagi. Oke, sebelum saya akan kasih kesempatan Anda untuk bertanya kepada Bang Rahlan, bagaimana Anda menanggapi penjelasan

apa yang tadi sudah dielaborasi oleh bang thomas
Soal keinginan pribadi dari setiap presiden. Ya, ini bicara tentang bagaimana, sekali lagi tadi yang saya katakan tadi, bagaimana negara mampu memainkan peran yang benar ya, di tengah semua kesulitan. Anda nggak bisa bilang bahwa soal toleransi beragama itu adalah masalah khas Indonesia gitu. Ingat waktu John F. Kennedy dulu maju menjadi calon presiden, siapa penentang terbesar dari John F. Kennedy? Namanya Martin Luther King Jr., tokoh gerakan sipil, tapi sekaligus juga tokoh Protestan. Dia bilang Anda Katolik, Anda mewakili, tidak mewakili United States, Anda mewakili Vatikan katanya. Kata Martin Luther King. Toh dia menang gitu. Jadi soalnya buat saya, Bung Andreas, bukan semata-mata soal teks gitu. Ya, di dalam undang-undang yang

Ekonomi sekarang yang menjadi concern serius itu gitu. Nah, poin saya adalah diperlukan kecakapan, ya, diperlukan konsistensi, diperlukan kemampuan apa daya tahan gitu untuk secara sungguh-sungguh mengelola kemajemukan ini. Jangan karena ada kemudian ada soal.
Ya, apa boleh buat lah, ini semua begini keadaannya gitu. Tadi saya kasih contoh mengenai bagaimana pada zaman.
Intoleran ini benar-benar difasilitasi oleh pendukung ataupun bahkan juga calon presiden dari nomor 02, ini kan menjadi pertanyaan. Kalau
Bagi gerakan-gerakan dan pikiran-pikiran yang intoleran, maka itu menjadi tidak konsisten.
Nah, kalau kita punya komitmen bersama bahwa kita ingin menjaga toleransi di antara kehidupan kebangsaan kita.
Maka panggung-panggung terhadap pikiran-pikiran yang intoleran ini seharusnya tidak diberikan ruang yang luas.
Pak Jokowi memberikan panggung itu nggak, Bang Tobas?
Pak Jokowi selama 5 tahun, 4 tahun.
Saya ingin katakan kritiknya Bang Rahlan adalah soal bagaimana peran negara di dalam menjaga toleransi ini. Ya.
Suasana yang penuh dengan toleransi ini.
Dikatakan oleh Bang Rahlan bahwa seharusnya negara menjaga jarak dari situ.
Kalau dalam hal ini ada beberapa hal yang negara justru harus aktif, negara harus hadir.
Yakni dalam hal penegakan hukum.
Ketika terjadi satu tindakan tindakan perbuatan perbuatan yang bernuansa kriminal, bernuansa pidana.
Maka negara harus hadir untuk menegakkan hukum sebagai wujud nyata bahwa.
Kalau ada hal hal yang memang.
Meresahkan masyarakat, maka negara harus melakukan penegakan hukum.
Saya kesempatan Bang Rahlan sebelum Bang Andreas, panggung diberikan tadi katanya oleh oposisi lah, bisa singkatnya seperti itu.
Kita anggap ini rumah Indonesia adalah rumah bersama buat kita semua.
Sehingga tentu saja apa namanya yang namanya keberagaman itu mesti dijaga.
Saya setuju penuh.
Dan saya kira Anda semua tahu.
Rekam jejak saya tentang soal.
Soal seperti itu.
Tapi poin saya begini.
Di dalam pemilu itu yang namanya politik identitas mau nggak mau memang digunakan.
Gitu ya kan.
Yang soal itu kalau berlebihan gitu.
Tadi saya kasih contoh mengenai Martin Luther King.
Itu kan juga jelas politik identitas gitu.
Dan menurut saya itu memang nggak bisa disangkal atau diabaikan.

durasinya juga gak bisa disangkal
Bang Andreas, ada concern lain yang ingin ditanyakan kepada kedua kandidat?
Komnas Perempuan itu menyebut ada lebih dari 420 berbagai macam peraturan daerah yang mendiskriminasi kelompok-kelompok minoritas.
Baik itu kelompok minoritas gender, perempuan maupun LGBT, serta kelompok-kelompok minoritas agama.
Baik itu minoritas di dalam Islam, Ahmadiyah, Syiah, dan lain-lain.
Mencabut atau meniadakan atau tidak menjalankan berbagai macam aturan yang diskriminatif tersebut. Atau justru malah melanjutkan aturan itu sepertinya. Oke, Bang Tobas dulu. Saya sebenarnya malah
Dalam politik itu ya pasti digunakan lah, pasti ada gitu. Di mana negara mana pun juga. Ini bukan khas.
Berlebihan inilah sebetulnya kita bisa lihat.
Jangan-jangan asumsi-asumsi yang kita pakai itu sebetulnya apa namanya kurang tepat begitu.
Kalau Anda bilang gerakan 212 itu gerakan intoleran, saya nggak setuju.
Bahwa mereka menggunakan pakaian-pakaian berbeda dengan Anda, Anda juga nggak boleh jadi nggak suka gitu ya.
Anda nggak boleh membenci orang cuma karena gaya pakaian Anda berbeda dong, ya kan?
Yang kedua, kemarin itu apa yang mau diprotes?
Ini kelompok ini, inilah kemarahan dari kelas menengah Islam.
Bahwa ada kesadaran politik yang makin tinggi di kalangan Islam personal, dalam kesalahan Islam personal itu, ya, itu tidak bisa dibantah.
Baik, Bang Rahlan.
Dan itu adalah suara kita gitu loh.
Yang penting itu bagaimana mengelolanya.
Kalau Pak Jokowi gagal mengelola itu, jangan kemudian dituduh bahwa mereka intoleran.
Suara Bang Andreas juga harus ada jawab nih.
Tadi mengenai aturan-aturan diskriminasi tadi kepada kelompok minoritas.
Saya zaman masih di PBHI ya, bersama-sama dengan teman-teman itu mengajukan kepada.
Dulu Menkumhamnya Hamid Awaludin.
Daftar-daftar dari undang-undang, perda-perda yang kita anggap ini disebutnya perda syariah waktu itu gitu ya.
Sebetulnya hak Mendagri waktu itu dicabut oleh Mendagri bisa sebetulnya waktu itu kan.
Sekarang udah beralih jadi kewenangan MK sekarang ini.
Karena dianggap bahwa itu terbagian dari undang-undang.
Apa yang akan dilakukan Prabowo Sandi terkait dengan isu-isu?
Asumsinya sekali lagi mesti diperiksa gitu.
Kalau Anda bilang pada syariah, pada kenyataannya yang mengeluarkannya banyak juga partai-partai bukan Islam.
Kasus gereja di Bogor itu siapa namanya?
Itu bupati dari mana?
Yasmin itu PDIP, bukan partai PKS gitu di situ.
Ngerti poin saya gitu.
Jadi asumsi bahwa Islam ini apa namanya intoleran, mau menindas yang non muslim apa segala macam gitu.
Dalam berbagai kasus perda-perda yang Anda serang itu.
Apakah partai koalisi dan Prabowo Sandi concern juga nggak dengan concernnya?
karena partainya itu bukan partai islam gitu ternyata
Apakah Prabowo Sandi dan partai koalisi Anda concern juga nggak dengan isu misalnya mencabut atau justru ya biarkan saja ini berlangsung? Menurut saya.
Menurut saya sekali lagi kewenangan itu ada pada MK.
Dengan sepenuh hati saya harus katakan bahwa kita mesti periksa itu yang namanya perda-perda itu.
apakah sesuai dengan konstitusi atau tidak
Baik, baik. Bang Tobas, gimana concern Jokowi Sandi?
Ya, jadi saya sengaja.
Memang tadi ingin tahu dulu jawaban dari Bang Rahlan karena saya tahu Bang Rahlan pasti punya kesulitan untuk menjawab itu.
Karena memang Ya, yang tadi disampaikan oleh Bang Rahlan adalah apa yang dipikirkan oleh Bang Rahlan. Enggak.
Tapi bukan dipikirkan atau direncanakan oleh calon presiden dua.
Nah, tapi kalau dari calon presiden 01 menurut saya sudah clear ya.
Bahwa selama ini kan memang pihak Kemenkumham juga sedang mengkaji perda-perda yang diskriminatif.
Persoalannya bukan soal apakah ini perda syariah atau enggak.
tapi saya lebih suka mengusul
Menggunakan perda yang diskriminatif ya.
Terminnya gitu ya.
Nah, bagaimanapun kan dalam teori hukum kan sebuah hukum itu tidak boleh diskriminatif.
Itu saja yang kita jadikan acuan.
Ketika ternyata setelah dicek, dipelajari dan sebagainya, maka itu mengarah pada hal hal yang diskriminatif.
Maka ya harus kita evaluasi dan kita cabut ya.
Memang untuk mengujinya.
Saya koreksi sedikit, itu ke Mahkamah Agung.
Karena dia kan aturan di bawah.
Mahkamah Agung, betul.
Nah, memang itu juga jadi persoalan ketika bagaimana perspektif Mahkamah Agung terhadap hal hal ini.
Tapi menurut saya sih kalau soal komitmen Pak Jokowi dan Pak Ma'ruf Amin itu jelas ya.
Semua norma norma hukum, semua aturan aturan hukum yang diskriminatif.
Yang artinya juga melanggar undang-undang.
Maka kita harus perbaiki, kita harus koreksi, dan mungkin kita harus ganti. Bang Rahlan.
Sebelum kita break sedikit.
Belum selesai tadi soalnya.
Yang saya mau katakan adalah yang namanya gagasan seperti yang dibilang Matobas itu dalam konteks politik pada akhirnya akan berwujud kepada figur gitu.
Figurnya memang bisa menunjukkan itu atau tidak.
Kan begitu kemudian ya kan.
Kita bisa bikin perbandingan.
Pak Jokowi ini mengambil Pak Maruf Amin, orang yang kata Andreas tadi.
Itu menandatangani fatwa penistaan agamanya Ahok, melarang gereja dan segala macam.
Sehingga, well, kita saya kira pada tahap ini kita masih agak ragu apakah betul semua gagasan indah yang saya setuju sepenuhnya dari rekan saya.
Tobas ini bisa betul-betul dilaksanakan oleh Jokowi Ma'ruf ya.
Pada siang lain Anda lihat Pak Prabowo ini ditekan habis-habisan.
Ada ijtima ulama, ada apa segala macam.
Ya kan, ini saya ngomong fakta saja begitu.
Tapi beliau mengambil Sandiaga Uno.
Saya kira itu adalah satu kontras yang sangat telanjang.
Ya, bahwa justru.
Pak Prabowo ini bisa dengan tegak mengatakan bahwa soalnya bagi kita ini bukan semata-mata soal agama Anda.
Ya, tetapi apa?
Dia menyakit semua orang gitu.
Saya juga harus dengan tegak mengatakan bahwa durasi kita terbatas, kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan mengenai rekam jejak masa lalu dan juga rekam jejak dalam pemerintahan juga penting juga untuk kita soroti dalam hal ini.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Tetap bersama kami.
Ada yang kita, waktu kita nggak banyak, tinggal 5 menit, 5 menit.
Apa yang paling ingin diketahui oleh publik terkait dengan komitmen penegakan hak asasi manusia?
Secara umum saya kira kita belum membahas soal hak perempuan ya.
Kita tahu bahwa banyak teori ekonomi mengatakan ekonomi tidak akan tumbuh dengan baik, dengan kuat, bila tidak melibatkan perempuan.
Negara-negara yang ekonominya kuat selalu melibatkan perempuan.
Setengah dari jumlah masyarakat kita.
Sementara kita lihat makin tahun makin banyak diskriminasi terhadap perempuan.
Sekarang ini sekitar seperempat pernikahan di Indonesia itu melibatkan anak-anak.
Perempuan di bawah 18 tahun.
Kalau pernikahan dini terjadi, pernikahan anak terjadi, kemiskinan juga akan makin sulit untuk diatasi.
Saya ingin tahu tentu kedua kubu ini bagaimana melihat istilah FGM, sunat perempuan, atau pernikahan anak yang sampai sekarang masih ada.
Atau diskriminasi perempuan di dalam pekerjaan, di dalam mendapatkan akses gaji, kesehatan, dan lain-lain. Baik.
apa yang tadi sampai kamu katakan
Bang Andreas tadi sudah menjadi program-program dari pemerintah Jokowi yang saat ini ya.
Yang tersisa tinggal 1 tahun lagi yang mudah-mudahan akan berlanjut lagi nantinya.
Bagaimana soal pernikahan di bawah umur, kemudian soal FGM, ya sunat perempuan dan sebagainya, itu sudah menjadi program-program yang menjadi concern dari pemerintah Jokowi JK pada saat ini.
Untuk kemudian diatasi dan ditanggulangi.
Dan kalau kita lihat bagaimana program-program pemerintah ini sudah ada di dalamnya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, secara politis persoalan kesetaraan gender itu benar-benar dibuktikan oleh Pak Jokowi di dalam hal kebijakan-kebijakan politiknya.
Misalnya, saya ambil beberapa contoh.
Di dalam struktur kabinet ya, bagaimana peran-peran menteri-menteri perempuan didorong.
Kemudian kita juga punya pemimpin pemimpin perempuan yang luar biasa.
Dan juga misalnya ketika pansel KPK yang lalu.
Semuanya adalah perempuan dan sebagainya.
Ini adalah upaya-upaya yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Memang belum maksimal, belum optimal.
Tapi kita berharap apa yang sudah dimulai oleh Pak Jokowi ini bisa terus berlanjut sebagai bagian dari upaya kita untuk mendorong pemberdayaan terhadap perempuan.
Ya, saya kira tadi apa yang dibilang Andreas itu menarik.
Misalnya tentang hak perempuan di dalam situasi pekerjaan, dalam kondisi pekerjaan.
Saya kira memang itu adalah soal yang belum terlalu populer di Indonesia.
Kita terpaku soal HAM itu pada soal besar-besar yang seram seperti kasus penculikan dan segala macam.
Tapi lupa bahwa dalam kehidupan sehari-hari itu ada yang namanya apa namanya equal rights gitu.
Di dalam konteks hal yang sangat sederhana seperti misalnya bekerja.
Antara orang yang different abilities gitu.
Difabel maupun juga teman-teman dari kalangan perempuan.
Saya kira itu juga adalah hal yang sangat penting ditumbuhkan kulturnya di Indonesia.
Dan Prabowo Sandi memiliki komitmen besar untuk memastikan itu menjadi bagian dari kultur dengan mengeluarkan norma-normanya.
Oke, kita akan break dulu. Kita akan masuk ke segmen terakhir.
Nanti kita akan closing, kita akan minta pendapatnya dan saya minta nanti bapak-bapak juga untuk mengomentari satu sama lain. Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetap di layar Pemilu Terpercaya. Di segmen terakhir ini saya minta Bang Tobas dan Bang Rahlan untuk bisa mungkin bertanya satu sama lain. Mungkin masih ada yang mengganjal apa yang ingin Anda tahu dari program, visi atau rekam jejak calon lawan Anda. Bang Tobas, apa yang paling menurut Anda tidak relevan atau tidak masuk akal, tidak bisa diterima akal sehat dari semua program-program yang dinyatakan oleh Bang Rahlan tadi mewakili Prabowo Sandi? Ya, pertanyaan bagus, yang tidak bisa diterima akal sehat. Jadi buat saya yang paling penting adalah bagaimana akal sehat kita bisa menerima bahwa Pak Prabowo nanti misalnya menjadi